Menanggapi artikel Asia Sentinel, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Andi Arief meminta Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk juga diperiksa.
Berita yang menuding SBY atas kejahatan keuangan ditulis oleh editor dan pendiri Asia Sentinel.
John Bertelsen. Di dalam artikel tersebut, RSB disebut mencuri uang dari pembayar pajak.
Dan mencuci uang melalui bank-bank internasional dengan total sebesar 12 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 177 triliun rupiah.
Berita yang sama juga menyebut 30 nama pejabat pemerintah yang diduga terlibat dalam kerjasama kotor itu.
Andi Arief merespon tudingan pada SBY dalam tweet yang ia kirim pada hari Rabu tanggal 12 September.
Di mana ia meminta Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk diperiksa.
Selain itu, Andi juga yakin bahwa artikel yang diterbitkan oleh Asia Sentinel berdasarkan fakta hoax.
Isu ini kan isu lama ya, soal Century.
Sekarang ini yang ada di pemerintahannya tinggal Ibu Sri Mulyani kan.
Pak Budiono sudah nggak lagi, Pak SBY sudah nggak lagi.
Jadi kita berharap Ibu Sri Mulyani menjelaskan.
Dulu Ibu Sriani sudah menjelaskan masalah ini di Pansus DPR.
Sudah menjelaskan di KPK.
Pada persidangan soal KPK.
Jadi persidangan pada salah satu terdakwa sudah dijelaskan oleh Ibu Sri Mulyani.
Jadi ini kan ada model sekarang hoak dibuat dalam negeri.
Ada juga hoak yang dibuat di dalam negeri.
Dikasih ke luar negeri, ke media asing.
Muncul seolah-olah ini benar gitu loh.
Jadi sebetulnya ini semua ini hoak.
Dan kita meminta Ibu Sri Mulyani untuk mengklarifikasi itu aja.
Terkait artikel Asia Sentinel yang dinilai merugikan SBY,
Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief dalam cuitannya.
Menyebut bahwa serangan fitnah kepada SBY dan Partai Demokrat.
Melibatkan media group milik konglomerat James Riyadi.
Tidak hanya itu, Andi Arief juga menuding.
Asia Sentinel juga berhubungan dengan salah satu simpul gerakan relawan Jokowi.